Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Pagi ini rencananya akan kembali diperiksa tim penyidik Mabes Polri.
Ahok akan kembali diperiksa setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan penodaan agama.
Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Akan memenuhi panggilan Badan Reserse Kriminal Polri.
Sebagai tersangka kasus dugaan penodaan agama.
Rencananya Ahok akan diperiksa pada hari ini pukul 9 pagi.
Dan hingga saat ini polisi memutuskan untuk belum menahan Ahok.
Namun mencegahnya untuk keluar negeri.
Pemeriksaan sendiri dipercepat agar berkas perkara segera rampung.
Untuk dilimpahkan ke pihak kejaksaan.
Nah, dengan dasar adanya dissenting opinion tersebut.
Dan faktor-faktor subjektif yang tadi tidak adanya kekhawatiran itu.
Kami berpendapat, penyidik berpendapat lebih baik.
Tidak melakukan penahanan.
Kenapa? Karena penahanan itu mengandung risiko.